Pada saat Ramadan dan Idul Fitri itu 25% dari total perputaran selama setahun.
Pada saat Ramadan dan Idul Fitri itu 25% dari total perputaran selama setahun.
Jadi ini momentum yang sangat tepat.
Karena apalagi Pak, ini nanti menurut data dari Kementerian Perhubungan maupun BPS.
Ada pergerakan 193 juta mudik.
Jadi tentunya ini yang saya rasa harus kita antisipasi.
Dan tentunya tadi Pak Marlison sudah mengatakan kita akan menyediakan 196,7 T ya.
Naik sedikit, Pak, karena memang kita sudah memperhitungkan akselerasi digital.
Ada non tunai, jadi kita agak berkurang sedikit.
Dan yang baru di dalam poin yang kedua ini Pak adalah kami penukarannya nambah, saya minta.
Saya Yasir Neneama. Saksikan program-program Kompas TV melalui siaran digital, pay
TV dan media streaming lainnya. Kompas TV, independen, terpercaya.